Termasuk dari fraksi yang lain, supaya diskusinya kira-kira nanti ketika hak angket ini sudah.
Ada. Jadi substansinya saya ingin tidak masuk pada substansi.
Yang terpenting hari ini adalah proses pengusungan hak angket terus berjalan dan tahap ini perlu dikawal bersama.
Terutama oleh teman teman fraksi pengusul.
Karena secara tahapan, Mbak, jadi perlu diketahui juga oleh publik, secara tahapan kan tidak cukup.
Hanya bermodal 25 orang dan itu lintas fraksi dan itu cukup dua fraksi sebenarnya.
Ketika usulan ini dari 25 orang, tahapan berikutnya harus dibawa di dalam rapat paripurna.
Nah, di dalam rapat paripurna itu harus dihadiri minimal setengah dari jumlah anggota DPR RI.
satu ratus tujuh puluh lima berarti kurang lebih setengahnya sekitar dua ratus delapan puluh delapan
Dan dari yang hadir setengahnya itu, setengahnya harus menyetujui dari permohonan hak angket ini. Nah,
Dalam proses ini menjadi penting, kita belum ngomong substansi, belum ngomong apa.
Supaya memastikan misalnya teman-teman fraksi PDIP yang diinisiasi sebelumnya oleh Mas Ganjar.
Itu harus menjadi sikap resmi dari fraksi PDIP.
Karena kalau misalnya ini baru dari pasangan 01 Koalisi Perubahan.
Tidak mencukupi nanti di dalam paripurna.
Karena fraksi PKB, fraksi Nasdem, fraksi PKS.